Pemirsa, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan melakukan penyitaan terhadap rumah Guruh Soekarno Putra di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Penyitaan rumah ini merupakan bagian dari proses hukum perdata antara Guruh dengan Susi Angkawijaya.
Suasana rumah Guruh Soekarno Putra tampak dijaga ketat oleh beberapa ormas seperti Bajul Rowo dan Front Pecinta Tanah Air yang menentang keras eksekusi penyitaan.
Namun hingga Kamis siang, PN Jakarta Selatan masih belum kunjung datang.
Kasus berawal ketika Guruh dan juga Susi Angkasawijaya diduga melakukan jual beli pada tahun 2009.
Bahkan pada tahun 2014, sertifikat sudah balik nama atas kepemilikan Susi.
Namun Guruh masih menempati rumah yang beralamat di Jalan Sriwijaya 3 nomor 9 ini.
Hal ini dibantah guru lantaran ia merasa hanya melakukan pinjam meminjam uang dengan Susi.
Guru sempat mengajukan naik.
Banding di Pengadilan Tinggi hingga kasasi ke Mahkamah Agung namun tak kunjung dikabulkan.